Strategi yang bisa membawa industri itu agar survive atau bisa bertahan dari pandemi. Disrupsi memang tidak bisa lagi kita hindari, tapi seberapa tangguh industri perkebunan kita khususnya dalam mengarungi samudra ketidakpastian seperti saat ini.
Insight akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Yang memiliki tanah subur tentu punya potensi melimpah dari hasil perkebunan. Perusahaan Terbatas Perkebunan Negara atau PTPN 3 sebagai badan usaha milik negara yang diberi amanah untuk mengoptimalkan hasil kebun harus berjibaku untuk bisa bertahan dari hantaman pandemi.
Dengan luas areal konsesi lebih dari 1,1 juta hektare.
Di mana lebih dari 850 ribu hektar planted area dengan empat komoditi utama, yaitu kelapa sawit, tebu, karet, dan teh.
Kini PTPN 3 telah
Menjadi holding company dari PTPN 1, 2, 4, sampai dengan 4.
Penggabungan BUMN perkebunan ini akhirnya berhasil membuktikan diri sebagai perusahaan yang adaptif.
Memasuki triwulan ketiga 2021, transformasi yang dilakukan oleh holding perkebunan semakin menunjukkan hasil gemilang.
Catatan laba bersih konsolidasi mencapai sebesar 2,95 triliun.
Dibanding periode yang sama di tahun.
Resiliensi ini menjadi kata kunci ya yang sekarang kini sering diperbincangkan.
Kemampuan menjadi agile atau luwes saat menghadapi tekanan baik dari dalam maupun dari luar negeri.
Dan kita melakukan wawancara ini tentu saja sudah di antigen, sudah PCR, vaksin sudah lengkap ya. Jadi.
Termasuk booster mungkin.
Pak Gani, kita lihat ya dalam 2 tahun ini kita merasakan begitu pahitnya COVID.
Dan perekonomian kita juga jadi babak belur.
Tapi saya lihat ada winners, ada yang menang, ada yang losers, yang tidak beruntung lah.
Nah, saya lihat itu justru dari sektor pertanian dan sub subsektornya itu naik daun pada saat pandemi ini.
Karena memang kan kebutuhan pangan itu pasti ya makan bahkan semakin lebih lagi.
Dan kalau kita lihat PDB-nya juga semakin meningkat.
Nah, coba Pak Gani, selama 2 tahun ini khususnya untuk subsektor perkebunan ini.
Karena justru lebih bagus daripada tahun-tahun sebelumnya.
Apa yang terjadi?
Jadi begini, kalau kita bicara komoditi.
Komoditi, apalagi komoditi pangan.
Itu kan COVID nggak COVID orang tetap makan.
Bahkan kalau COVID ini orang lebih banyak di rumah kan, lebih banyak makan.
Maka kalau kita lihat obesitas tuh sekarang lebih banyak kejadian.
Jadi kalau cerita perkebunan PTPN, saya sebelumnya sudah melihat.
Akhir tahun 2009 saya sudah memperkirakan bahwa kalau COVID ini berkepanjangan.
Maka yang terdistorsi adalah pasokan.
Dan ini benar, prediksi saya benar.
Supply-nya berkurang sementara kebutuhannya tetap.
Maka yang terjadi adalah ketidakseimbangan supply demand kan.
Ketika demandnya tetap, supply-nya berkurang, maka harga naik.
Dan itu sudah saya prediksi dan ternyata benar.
Jadi salah satu yang menjadikan komoditi, terutama komoditi pangan meningkat itu memang supply terganggu oleh COVID.
Kita tahu COVID itu mobilitas orang juga terganggu, kemudian.
transportasi juga terganggu
Transportasi terganggu, semua terganggu.
Nah, Mbak Desi tanya bagaimana strategi kami.
Justru yang agilitas tadi.
Kami selalu cerita kepada teman-teman internal itu, mari kita menyalip di tikungan.
Jadi justru kami melakukan langkah langkah yang agak dramatis, langkah langkah yang agak substansial.
Kami justru ketika pandemi terjadi.
Produksi kami naik.
Jadi kami lakukan langkah-langkah strategik ketika itu di mana kami meningkatkan utilitas pabriknya.
Kemudian mengendalikan proses produksi dengan operational excellence.
Artinya kita semua tata kelola itu kita perbaiki.
Dan itu benar.
Jadi faktor terkait dengan harga meningkat, tapi juga untuk PTPN sendiri kenaikan laba itu bukan hanya karena harga.
Tetapi produktivitas, productivity dan cost yang turun.
Dan supply-nya itu juga harus disesuaikan dengan demand ya.
Ini saya lihat kan berarti ada istilahnya perubahan dalam strategi yang selama ini dilakukan.
Pak Gani sendiri menjadi dirut dari PTPN ini sejak tahun 2000.
Jadi pas sebelum masuk COVID itu sendiri.
Nah, kira-kira dengan meningkatkan produktivitas, efisiensi dan lain sebagainya.
Apa yang.
Selama itu sebelumnya.
Yang istilahnya salah lah dalam pengelolaannya.
Karena ya memang bagus juga ini momentum COVID dijadikan momentum untuk bertransformasi.
Tapi kan pasti ada fundamental yang selama ini pengelolaannya kurang baik.
Jadi begini, Mbak Desi.
Sebenarnya kalau namanya holding perkebunan.
Itu mulai berdiri akhir tahun 2014.
Persisnya September 2004.
Sudah cukup lama, sudah 7 tahun.
Sudah hampir.
sudah tujuh tahun
Jadi di dalam perjalanannya itu menurut saya itu akselerasinya kurang.
Ya, akselerasi kurang sehingga yang mestinya holding terbentuk itu meningkatkan pooling power.
Jadi polling power itu kalau masing-masing PTPN itu ada 14.
Dari PTPN 1 di Aceh sampai 14 di Sulawesi.
Kalau masing-masing kerja sendiri, maka kan kekuatan rendah kan.
Ketika digabung mestinya kan memperkuat baik terkait dengan procurement, pengadaan barang dan jasa.
Maupun penjualan pemasaran produk.
Mestinya lebih seperti itu.
Tapi itu tidak terjadi dalam 7 tahun.
Dalam 7 tahun terakhir.
Kemudian yang kedua juga ada persoalan persoalan internal.
Yang menjadi beban terkait dengan istilah kami debt trap.
Jadi selama ini.
Lebih banyak utangnya ya.
Kemarin ada cerita mungkin setengah tahun yang lalu kan berita PTPN utangnya banyak dan sebagainya itu.
Itu menyebabkan kami kekurangan kapasitas untuk mendeliver apa yang menjadi tujuan.
Tapi asal usul dari utangnya itu sendiri seperti apa?
Karena kan kita lihat ini justru adalah ya, komoditas itu andalan Indonesia khususnya dalam ekspor.
Jadi sebenarnya begini.
Kalau kita dulunya PTPN itu kan dari 1 sampai 14.
Disparitas itu sudah lama tidak.
Disparitas yang tertinggi dan yang terendah itu kalau dikemas di dalam manajemen holding.
Kan mestinya bisa saling memperkuat.
Nah, itu tidak terjadi pada masa yang lalu.
Nah, lalu bagaimana kok 2 tahun terakhir terjadi perubahan signifikan?
Jadi saya dapat jelasan begini.
Pertama, itu komitmen pemegang saham.
Menurut teorinya, ketika perusahaan pada kondisi tertentu.
Itu pengurus tidak bisa menyelesaikan masalah.
Yang misalnya cash flow-nya udah negatif, equity negatif.
Itu dalam posisi tertentu.
Dalam kadar tertentu.
Itu harus turun pemegang saham.
Nah, kita didukung oleh pemegang saham yang luar biasa.
Di mana salah satu yang menjadi dasar bagi bangkitnya PTPN itu.
Kami melakukan transformasi keuangan.
Terutama terkait restrukturisasi utang.
Jadi ketika kita kena debt trap maka harus ada relaksasi.
Dan kita didukung oleh para kreditur. Jadi
Kreditur kita lebih dari 50, semua mendukung.
Paling besar dari mana mana saja?
Ya, Bank Bank seperti BNI.
Jadi mereka, kami duduk dengan mereka.
Kami ceritakan bahwa tidak ada cerita PTP perkebunan tidak sustain.
Saya jelaskan kepada mereka.
Akhirnya diberikan kami tempo 8 tahun untuk relaksasi.
Jadi karena itu menurut saya mandatori, Mbak Desi. Ya, kunci.
Apa pun kita perbaiki korporasi kalau tidak mulai cash flow nggak mungkin.
Kalau ketika cash flow selesai baru kita cerita yang lain. Nah.
Jadi sekarang bisa dikatakan itu masalah hutang sudah tidak menjadi.
Tidak masalah, nanti saya akan ceritakan.
Kalau untuk dukungan pemegang saham itu luar biasa, Mbak.
Jadi PTPN ini dulu kayak raja-raja kecil.
jadi kayak raja raja kecil itu dari satu sampai empat belas

karena ketika diangkat yang diangkat itu yang meneretang ini pt pn pn

Karena ketika diangkat, yang angkat itu yang menandatangani Pak Menteri sama saya.
Tapi lebih banyak peran Pak Menteri yang besar.
Jadi kadang-kadang kami hanya neken, misalkan gitu, hanya neken menandatangani setelah Pak Menteri.
Jadi intervensinya terlalu.
Jadi yang pertama saya lakukan, Mbak, saya rombak organisasinya.
Di mana PTPN dulu ada 3 sampai 4 direktur, saya jadikan satu direktur di bawahnya SCVP.
Kalau direktur yang Pak Menteri sama saya.
Tapi kalau di bawah saya ngangkat.
Jadi banyak orang-orang yang di bawah saya yang di PTPN itu apa namanya komandonya ke arah satu komando.
Yang kedua, tata kelola.
Jadi dulu itu anak perusahaan itu menjadi satu entitas yang berdiri sendiri.
Kita rubah, Mbak.
Sekarang itu PTPN Holding menjadi operating holding.
Sehingga anak-anak perusahaan itu kita jadikan operational excellence.
Saja.
Semua tata kelolanya yang strategi kami ambil.
Pengadaan, procurement kami ambil.
Pemasaran produk kami ambil.
Terus isu-isu strategik tentang RJPP, tentang SDM, tentang kerjasama strategik itu diserahkan ke holding. Lah,
Sejak itulah kami didukung oleh seluruh SDM yang luar biasa mendukung PTPN baik dari pimpinan maupun karyawan.
Kami tidak ada friksi ketika melakukan transformasi, padahal transformasi kami mendasar.
Dan biasanya transformasi ini apalagi dengan ini kan sangat drastis.
Ini challenge-nya apa? Pasti ada resistensi kan dari awal.
Sudah terbiasa melakukan? Tidak.
Kebetulan gini Mbak Desi, secara kultural saya itu orang dalam.
Saya sudah 30 tahun, saya paham betul.
Saya bukan ujuk-ujuk seperti ini.
Saya dari bawah betul.
Jadi paham tentang algoritma, tentang anatomi, sosiologi semua saya paham.
Ketika komunikasi terbentuk, kita ajak mereka untuk berubah.
kita ajak mereka untuk berubah
Allah itu dukungan luar biasa.
Jadi isu kami sebenarnya bukan isu bagaimana konsolidasi ke dalam.
Isu yang menjadi concern saya ke depan adalah bagaimana transformasi ini menjadi sustainable.
Karena itu yang berbahaya. Kalau berbahaya.
Berbahaya kalau kita tidak sustainable.
Maka ke depan kami dua hal yang kami akan lakukan.
Kita break sebentar untuk ke depannya karena ini percakapan masih panjang.
Tapi kita jangan habisin dulu di segmen ini, Pak.
Gani. Kita tetaplah bersama kami.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Masih bersama Insight.
Insight with Desi Anwar di studio saya ditemani Muhammad Abdul Ghani.
Direktur Utama PTPN 3.
Kita membahas ya mengenai kinerja PTPN selama 2 tahun pada saat COVID ini.
Dan ternyata juga dari bukan saja performance-nya menunjukkan kenaikan.
Peningkatan kontribusi perkebunan terhadap PDB juga saya lihat semakin meningkat.
Tapi yang dilakukan adalah transformasi besar-besaran yang dilakukan Pak Gani ini sebagai dirut.
Perkebunan ini justru merampingkan semua, membuat semua dikelola dengan profesional.
Tadi tanpa terlalu banyak tantangan atau resistensi.
Saya lihat mungkin karena ya Pak Gani sendiri sudah hampir 40 tahun ya berada dengan perkebunan.
Dari yang utang menjadi paling tidak utangnya sudah direstrukturisasi.
Sehingga punya modal lah untuk bisa berkembang.
Tata kelolanya, manajemennya profesional dan lain sebagainya.
Ngomong-ngomong ada berapa sih seluruh anggota SDM di bawah PTPN ini sekarang, Pak Gani?
Apakah ada perampingan juga dari segi SDM-nya, perubahan penggantian dari inilah profesionalitas dari SDM?
Jadi begini, tadi mungkin saya tambahkan ini.
Isu kita ke depan adalah sustainability, maka kami harus membangun culture dan SDM.
Culture harus dibuat karena jangan sampai transformasi depend on satu orang.
Kita harus membangun sistem. Nah, itu isu kami.
Yang kedua SDM. SDM kami Mbak Desi, itu BUMN terbesar itu PTPN.
Kami memiliki karyawan tetap 97 ribu orang.
Kemudian sama PKWT mungkin 120 ribu orang.
Jadi kami jumlah SDM yang cukup banyak.
Nah, isu ke depan memang kita harus, kita udah seperti tahun depan.
Itu kami melipat tigakan.
Jadi kita 3 kali lipat biaya untuk pengelolaan talent kami.
Tiga kali lipat karena kami ingin concern dalam 2-3 tahun memastikan SDM yang kuat, culture yang kuat.
Sehingga siapa pun yang akan memimpin perusahaan ini, maka sustainability.
Tapi ini caranya bagaimana? Apakah ada training yang dilakukan?
Ini kan sekarang kan kalau orang mungkin pilih profesi mungkin jadi petani atau pekebun itu bukan pilihan nomor satu.
Jadi begini, tentu ketika kita melakukan perubahan.
Kita tidak bisa melakukan perubahan kalau tidak melakukan contoh.
Jadi jadilah kita contoh, tentu saya menjadi contoh bawahan saya yang sampai ke bawah lebih contoh yang baik.
Itu nomor satu, karena tidak mungkin kita Leading by example. Leading by example.
Terus yang kedua, kita sebenarnya memiliki satu apa?
Satu core nilai tentang budaya.
tentu yang pertama adalah tentang budaya planter
Itu sejak zaman mungkin 200 tahun yang lalu ketika perkebunan, industri perkebunan di Indonesia.
Ketika kita dijajah waktu itu.
Ya, pertama 1830 kalau kita kultur stel terjadi.
Itu kan budaya kebun itu budaya yang luar biasa.
Karena dia budaya melting yang didesain, yang kalau sekarang cerita tentang apa namanya budaya yang saling menyampur.
Itu kita udah lakukan dari dulu.
Jadi budaya memang dibangun untuk budaya kebun.
Budaya kerja keras, disiplin, semua udah ada.
Maka ada beragam pelatihan.
Kita juga menyusun platform Agris.
Artinya ada pelatihan pelatihan melalui apa namanya media elektronik.
kalau sekarang mungkin itu iya
Mungkin sekarang lewat Zoom atau lewat.
dan pelatihan pelatihan langsung
Jadi kami menstandarisasi seperti katakanlah kualifikasi planters.
Jadi dari 6.000 karyawan, kemarin baru angkatan pertama.
Nanti kita akan latih seperti kayak kalau dalam tentara ada kualifikasi redes.
Kita ada koalisi Panther.
Kita akan latih mereka.
Tapi masih banyak yang apply atau ingin gitu menjadi bagian dari.
Kadang-kadang kan orang misalnya lulusan pertanian.
Ternyata profesinya jadi begini.
Sebenarnya di apa namanya remunerasi di perkebunan tidak kalah.
Tidak kalah dengan industri lain.
Cuma memang isunya di perkebunan kan di remote area.
Ya, kita harus bisa membangun satu habit, suatu tradisi yang orang supaya apa namanya nyaman di daerah terpencil.
Itu saja mungkin yang paling berat karena terpencil.
Tapi sekarang dengan adanya media sosial.
Dan teknologi juga.
Kita jangan lagi kaitkan masalah pertanian, petani dan pekebun itu.
Adalah dari segi ekonominya lemah dan lain sebagainya.
Ini harus ada peningkatan menjadi petani-petani dan pekebun profesional.
Di situ sudah ada ini blueprintnya ke depan.
Dalam berapa tahun lagi kira-kira?
Kita cerita kalau tentang karyawan sudah kita ada polanya untuk remunerasi ya.
Kemudian tentang katakanlah seperti masyarakat petani, petani tebu.
Kita udah punya roadmap petani tebu harus dalam waktu 3-4 tahun.
Penghasilan 1,5 kali lipat dari sekarang.
Kita sudah punya roadmapnya untuk gula.
Apalagi yang dilakukan untuk memastikan transformasi ini semua sustainable.
Kalau Pak Gani sudah tidak ada lagi di situ.
Mungkin sudah jadi naik kelas lagi.
Apalagi memastikan bahwa semua ini bisa dijalankan dengan baik ke depan.
Jadi pertama kali tadi ya kita melalui kultur dan
Tapi kita juga kuatkan industrinya.
Industri penghasil komoditi.
Kita belum cerita ke hilir ya.
Industri komoditi itu sebenarnya sederhana.
Platform industri komoditi apa?
Bagaimana entitas itu mampu berproduksi menghasilkan produk dengan harga yang kompetitif.
Dan barangnya laku.
Dan kami kebetulan ke depan, Mbak Desi.
Kita merubah model bisnisnya.
Di mana kita membuat roadmap komoditi ke depan.
PTPN yang arealnya 850 ribu hektar.
Nanti akan fokus kedua komoditi.
Pertama itu ke kelapa sawit.
Di mana nanti tanaman karet kami akan kami konversi ke kelapa sawit.
Sehingga nanti tanaman kelapa sawit hampir 700 ribu hektar.
Yang kedua, kami akan fokus ke gula, ke tebu.
Di mana target kami tahun 2024-2025 kita melipat gandakan produksi kami.
Dengan memperluas areal sendiri.
Meningkatkan apa namanya.
Membantu petani supaya meningkatkan produktivitasnya.
Kemudian dia kolaborasi dengan katakanlah BUMN lain untuk menanam tebu dan masyarakat juga. Iya, nah.
Sebelum kita masuk ke komoditasnya.
Karena ini perlu segmen sendiri bagi saya.
Tapi secara keseluruhan ini kan dibandingkan sebelum COVID, selama COVID dan sekarang ini.
Kira kira peningkatan produktivitas itu berapa persen?
Meningkatnya dan juga menyumbang kira kira khususnya untuk sektor pertanian ini berapa persen sekarang?
Kalau kita melihat ya.
Seperti komoditi kami, kerja kelapa sawit.
Padahal di pandemi.
walaupun kita ke laboratorium dan lain sebagainya
Padahal kalau kita cerita negara tetangga lah ya.
Saya nggak sebut negara tetangga.
Dan beberapa perusahaan.
Tapi kenapa bisa dirinci kenapa mereka turun? Kita
Mungkin di awal tadi saya jelaskan.
Karena produktivitas meningkat.
Jadi analoginya gini.
Kalau kita mau memenangkan pertandingan.
Kita itu menyalip di tikungan.
Ketika pandemi kita anggap tikungan.
Maka yang kami lakukan perbaiki kultur teknis.
Perbaiki tata kelola tanamannya.
Itu jarang sejarah.
Selama saya secara jadi planters 37 tahun.
Jadi sesimpel itu.
Tapi hasilnya luar biasa.
Ya, itu satu.
Karena produksi kami kan ada internal dan eksternal.
Kita membeli dari petani.
Petani plasma, petani pihak ketiga lah.
Kita naikkan pembelian.
Bersaing dengan swasta.
Sehingga kita bisa menaikkan.
Jadi lebih murah.
makanya lebih kompetitif
Jadi kami dikaruniai tiga hal.
Harga baik itu istilah kami rezeki anak soleh.
Yang kedua, yang effort kami.
Dan ini menurut saya sangat sangat bagus buat perekonomian kita.
Apalagi kita kan ekspor kita kan banyak sekali.
Kelapa sawit itu 30 miliar US.
Tertinggi untuk ekspor.
Tapi selain sawit, nah.
Nanti kita harus lihat.
Karena perkebunan di Indonesia sebenarnya kan dengan lahan berapa?
Banyak sekali yang bisa kita lakukan.
Untuk meningkatkan produktivitas.
Pak Gani, kita istirahat sebentar.
Tetaplah bersama kami.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Ya, kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Di studio sudah ada Muhammad Abdul Ghani.
Direktur Utama Holding Perkebunan Nusantara PT.
Ini luar biasa menariknya ya.
Karena di tengah krisis ekonomi ini.
Di tengah pandemi ini.
Ternyata kita bisa mendapatkan.
Kalau berani menikung ya.
Bisa mendapatkan keuntungan.
Khususnya dari sektor pertanian dan perkebunan kita, Pak Gani.
Ini tadi disebut.
Ada 850 ribu hektar yang planted ya.
Tadi fokusnya ke sawit.
Tapi sebenarnya saya lihat itu.
Indonesia kan banyak sekali ya.
Kenapa kita tuh juga dulu dijajah itu karena komoditas.
Kita disuruh ada cengkehnya.
Ini sekarang fokusnya ke sawit.
Sementara kan sawit ini.
Masukan dari Pak Gani.
Banyak masalahnya kalau dijadikan ekspor.
Apalagi di Eropa kita kena moratorium dan lain sebagainya.
Tapi kan turunannya kan juga banyak.
Dan bisa menjadi penghasil devisa terbesar.
Tapi kedua dari segi hilirisasinya juga ya.
Ini bagaimana ke depan?
Apalagi akan menjadi fokus utama dari komoditas yang dihasilkan oleh PTPN.
Oke, jadi begini.
Sebenarnya kebetulan PTPN tidak termasuk yang terdampak oleh isu-isu dari Eropa.
Isu-isu tentang lingkungan.
Begini, Mbak Desi.
Sebenarnya itu hanya isu perang dagang saja.
Apakah ada tuduhan kelapa sawit menghasilkan karbon?
Kelapa sawit justru mengcapture karbon.
Itu udah dihitung 64 ton per hektar per tahun.
Jadi salah itu, bahkan kemampuan mengcapture karbon.
Kalau kita sekarang lagi ada rame-rame isu emisi karbon.
Kami itu juga menyerap, justru menyerap karbon.
Dan ini harus menjadi bagian dari pengurangan.
Kemudian yang kedua.
Kami kebetulan, Mbak Desi.
Tata kelola kami itu sudah komplit dengan isu sustainability.
Lebih dari separuh pabrik kami sudah mengikuti sertifikasi RSPO.
Sehingga produk kami kalau dijual ke perusahaan-perusahaan yang komplit dengan.
Yang komit dengan lingkungan.
Kami itu dikasih premi.
Kalau CPO itu sekitar antara 20 sampai 30 dolar per metric ton.
Bahkan kalau PKO-nya sampai 100 dolar per metrik.
Jadi kami justru dengan kondisi sekarang kami dapat itu.
Jadi isu-isu itu, biar isu itu memang harus ditangani mungkin oleh pemerintah ya.
Kebanyakan isu ini karena nggak adil.
Ketika sawit itu berproduksi 5 sampai 6 ton per hektar.
Sementara minyak rapeseed, minyak edible oil itu rata-rata di bawah 1 ton.
Maka sampai kiamat juga akan menjadi isu untuk selagi competitiveness mereka kalah sama sawit.
Jadi kita pun nggak berharap mereka akan terima itu.
Saat ini.
Tapi ke depan kan akan ditingkatkan.
Ini berarti ada peluasan lahan atau bagaimana dalam pengelolaannya dan juga memastikan bahwa lahannya kan juga tetap subur.
Ini kan monokultur kan jadinya.
Jadi begini, Mbak Desi.
Langkah kita mungkin 5 tahun ke depan tidak memperluas, tapi meningkatkan, melakukan intensifikasi.
Sekarang ini tahun ini produktivitas kami.
sekarang ini tahun ini produktivitas kami
target kami rata rata enam ton
6 ton CPO per hektar.
Dan kalau sudah 6 ton itu sudah terbaik di Indonesia.
Untuk korporasi ya.

lima ton.
Itu kalau jadi 6 ton kali katakanlah 700.
itu kalau nanti bisa enam ton kan berarti kami sudah empat dua juta
Itu kalau nanti bisa 6 ton kan berarti kami sudah
tanpa memperluas lahan
tanpa memperluas lahan
intensifikasi caranya seperti apa
sekarang kebetulan holding ini
sekarang kebetulan holding ini
Seperti
Sekarang kebetulan holding ini.
Kalau saya cerita tadi holding tadinya masing-masing.
Kan holding itu sebenarnya kan tujuannya selain polling power ada semacam sinergitas.
Lah dulu tidak terjadi.
Tapi sekarang karena holding sudah memiliki kapabilitas, kapasitas.
Kemudian tata kelola sudah berubah. Kita yang
Karena gini, PTPN itu dari yang terendah sampai yang tertinggi.
Itu dari yang terendah itu sepertiganya yang tertinggi.
jadi ada yang ptpn delapan ton ada yang dua puluh lima ton
jadi ada yang ptpn delapan ton ada yang dua puluh lima ton

Kita naikkan ke atas. Sebenarnya mudah.
Karena lahan kami itu kelasnya kelas 1.
Tinggal bagaimana dikasih.
Dana yang cukup diawasi dengan.
Tata kelola yang baik, maka yang rendah-rendah.
Itu akan nanti sehingga rata-rata disparitas.
Antara yang terendah dan yang tinggi itu kalau sekarang 8.
delapan sampai ke dua puluh lima
Ke 25. Nah, itulah.
Strategi untuk menaikkan produktivitas.
Ketika itu terjadi maka.
Kita sudah siap.
Kapan pun. Karena baik di sisi
Setara dengan best practices. Baru.
Nanti kita cerita industri hilir.
Nah, itu industri hilirnya ini merupakan.
Bagian kan dari semua ini.
Selain CPO saya lihat juga kan pemerintah.
Meningkatkan biofuel. Nah, ini kan kenapa?
Gani, ini kan berarti ada.
Ada bisnis model.
Yang lain yang.
SDM-nya juga agak berbeda dan juga.
Skills teknologi yang digunakan.
Nah, bagaimana ke arah sana? Tapi dalam
Waktu yang sama kita punya Paris Agreement target.
Itu kita harus mengurangi emisi.
Nah, sustainability ini memang.
Penting ya. Jadi bagaimana?
Oke, jadi pertama tentang industri hilir ya.
Sebenarnya kami udah punya. Jadi.
Tahun ini sudah.
600 ribu ton per tahun.
Produksi CPO kami kami olah sendiri.
Tahun depan Olah sendiri. Olah sendiri menjadi.
Lain menjadi RPDPO yang kita.
Sebagian ekspor, sebagian kita.
Bentuk, apa kita produksi.
Retail dengan merek Nusa kita.
Targetnya tahun 2024 kita.
RBDP tahun depan kita sedang.
Menginisiasi kerjasama membangun.
Sambil menaikkan produktivitas.
Dari 600 ke 750 ribu.
Jadi nanti punya sendiri? Sendiri.
Kalau yang sekarang sendiri mungkin ke depan kita akan kerjasama.
Kerjasama dengan investor.
Supaya kita kan bagaimana.
Hasilnya lebih bagus.
Nanti ininya pembagian antara yang di.
Sawit untuk biodiesel dan sawit.
Yang untuk CPO kira-kira berapa ini?
Seperti saya sampaikan, seperempat untuk.
Tentu nanti kita lihat pasarnya. Jadi.
Itu memaknainya harus.
Satu supply chain.
Ketika pada kondisi tertentu.
CPO lebih tinggi, kita jangan jual olein, jual CPO.
Ketika nanti misalkan oil and
Harganya bagus kita jual online.
Jadi jangan lihat per segmen itunya.
Kalau nanti suatu saat biodiesel bagus, kita jual biodiesel.
Jadi karena harga fluktuatif ya. Fluktuasi.
Harus memanfaatkan ini harga pasar ini.
Bagaimana? Sudah meningkat?
Ini harga komoditas kita.
Khususnya yang sawit ini atau?
Kalau menurut prediksi para ahli ya.
World Bank juga memprediksi.
Itu tahun depan masih tetap tinggi.
Tetap tinggi, kan? Jadi kebutuhan.
Karena tadi masih ada keseimbangan.
Tadi di sisi produksi dari.
Edible oil itu kan di negara lain.
Mekanisme supply demand. Lah.
Tentu ke depan akan semakin baik. Tapi kita sebenarnya.
Kalau harga yang sekarang memang.
Dalam sejarah itu, Mbak Desi.
Itu harga tertinggi selama yang saya tahu.
Demandnya jauh lebih tinggi daripada supply.
Jadi ini untuk devisa.
Luar biasa ya. Ada target tertentu, Pak Gani?
Untuk tahun ini dan tahun depan kira-kira.
Devisa yang ingin kita harapkan khusus dari sawit ini ya.
Mungkin barangkali saya lebih ke korporasinya ya.
Tahun ini kita menghasilkan CPO 2,7 ton.
Tahun depan target kami 3,1.
Sehingga di RJP kami punya rencana jangka panjang.
Itu kami tarik ke tahun depan akan kami capai.
Dan kami tentu akan bukan hanya masuk ke hulu saja.
Kita akan membuat ke retail.
Kenapa kita membuat kerikil mungkin nanti bisa dijelaskan.
Kenapa buat ke retail?
Karena memang ini juga kita konsumen domestik juga harus.
Mau tidak mau kan masih banyak kebutuhan Pak Gani.
Kita istirahat sebentar.
Masih ada beberapa segmen lagi.
Tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Ya, bersama Insight with Desi Anwar, saya masih ditemani Muhammad Abdul Ghani.
Direktur Utama Holding Perkebunan Nusantara PTPN 3 Persero.
Dan kita berbicara mengenai sebenarnya kinerja.
Dan juga keberhasilan ya PTPN khususnya di saat COVID-19 ini.
Dan setelah dilakukan restructuring secara mendasar transformasi.
Ternyata yang kalau dulu dililit hutang sekarang istilahnya sudah inilah.
Bisa naik kelas.
Nah, ini tentu saja bagi Indonesia yang kita ekonominya sangat juga ya tergantung.
Bukan saja kepada hasil komoditas kita, tapi dari devisanya, ekspornya dan lain sebagainya.
Itu kan saya lihat ini dari PTPN itu banyak sekali menyumbang.
Apalagi kita banyak sekali mengekspor produk-produknya.
Tadi sudah disebut sawit ya.
Nah, ada satu lagi tadi yang disebut yang akan menjadi fokus adalah tebu alias gula.
Ini bagaimana ke depan?
Dan apakah ini juga akan menjadi istilahnya itu primadona dari produk-produk yang dihasilkan PTPN?
Mungkin saya perlu tadi belum keterangan tentang kinerja keuangan ya.
Barangkali Mbak Desi saya akan jelaskan sini.
Jadi tahun ini luar biasa.
Karena tadi langkah-langkah dan juga tadi ada faktor laki karena harga yang bagus.
35%. 35%. Dari 34 menjadi 45 triliun.
Lalu EBITDA kami naik dua kali dari 5,8 menjadi 12.
Kemudian profit kami dari tahun lalu rugi 1,1 sampai dengan November kami kemarin 3,4 triliun untung.
Jadi kalau COVID ini ada yang misalnya meningkat.
Seperti sektor teknologi yang serba IT dan lain sebagainya.
Ternyata dari pertanian dan perkebunan juga menyumbang terhadap kenaikan ini.
Tapi ini kan harus sustainable ya, Pak Gani.
Tahun depan pasti lebih naik lagi.
Jadi jangan karena one off kita berani menikung.
Tapi ini semua harus menjadi sesuatu yang bisa diandalkan.
Nah, tadi jurus jurusnya ke depan dengan memfokuskan kepada mungkin dua produk andalan.
Tapi juga tadi disebut ada retailnya yang.
Untuk menciptakan peluang untuk mendapatkan revenue tambahan?
Jadi tentang retail dulu kita jelaskan dulu.
Kita memang harus masuk retail.
Bukan hanya kepentingan nilai tambah.
Bukan hanya kepentingan stabilisasi margin.
Tapi retail itu merupakan apa ya, pemaknaan PTPN sebagai BUMN.
Jadi kita sebagai BUMN kan menjalankan fungsi negara.
Maka retail itulah yang akan bisa menghadirkan negara di dalam pasar.
Ketika terjadi gejolak harga.
Maka BUMN mesti di situlah intervensi.
Selama ini berapa persen sebelum ada?
Kita belum baru masuk tahun ini.
Baru masuk tahun ini.
Nusa kita itu baru 5 bulan.
Dan sekarang itu produksinya baru 3.000 ton per bulan.
Tahun depan mungkin 6.000.
Itu sekarang kami kewalahan.
Bahkan Jawa belum.
Artinya apa? Konsumen itu mengapresiasi sementara produksinya, lini produksinya tidak bisa memenuhi pasar.
Itu membuktikan bahwa.
Demandnya luar biasa ya.
Demand luar biasa.
Dan itulah yang kami semakin yakin.
Dan Nusa Kita ini nama brandnya.
Brand yang nasional kami.
Meskipun ada brand-brand yang lokal kita pertahankan.
Jadi jangan sampai ini ya.
Gerus yang existing ini bagaimana caranya?
Itu tetap jalan.
Jadi kita taruh, kita tempatkan Nusa Kita di segmen atas, menengah atas.
Yang lain tetap jalan.
Dan ini bisa mengalahkan ekspor ya juga.
Atau bahkan kita ekspor juga.
Apa apa saja produk yang di.
Jadi yang pertama tadi ya.
Yang kita fokus dua komoditi karena kehadiran negara.
Kita punya tadi kopi, punya teh, punya kakao juga punya.
Sehingga kenapa kami akhirnya sampai kepada kesimpulan fokus ke dua dua komoditi.
Karena di samping masalah marginnya besar, tapi masalah fungsi pangan.
Karena kalau cerita kelapa sawit, cerita gula kan pangan.
Pangan itu ya kalau isu isu.
Sembako lah ini bagian dari.
Iya, isu penting itu untuk stabilitas.
Dan harga bisa perlu dijaga.
Memang pasarnya ada. Ini.
Ini bukan ke pasar yang existing kan, tapi kan memperluas pasar kan.
Jadi begini, Mbak Desi.
Saya mungkin agak cerita sedikit tentang anatomi industri gula ya.
Jadi begini, Mbak Desi.
Indonesia dalam sejarahnya 100 tahun yang lalu.
Adalah negara eksportir.
Produsen kedua di dunia setelah Kuba.
Tahun 67 Indonesia sebagai net importer.
Dan saat ini Indonesia negara importir terbesar gula di dunia.
Padahal kita punya lahan banyak kan itu.
Kita itu kebutuhan gula itu sekitar katakanlah 6 juta ton.
Dua pertiganya itu impor.
Saya tidak menyalahkan.
Segi produktivitas atau
Dari segi teknologinya.
Kalau menurut saya yang salah PTPN.
Saya tidak nyalahkan pemerintah.
Karena PTPN selama ini tidak mampu menjalankan bisnisnya kompetitif.
Sehingga yang terjadi adalah produktivitas rendah.
Petaninya juga tidak sejahtera.
Karena petani tidak sejahtera, dia produktivitas rendah.
Jadi produksi nasional juga rendah.
Tidak hanya satu tahun itu produksi dalam negeri.
Itu antara
Di mana PTPN ini sekarang BUMN ya.
Nah, target kami dengan target tahun 2024 luasnya 250 ribu hektar.
target kami satu delapan juta ton tahun dua ribu dua puluh empat dua ribu dua puluh lima
Nah, itu roadmap ke sananya.
Sudah kita susun.
Apa yang harus pertama kali yang
Mbak Desi tanya.
Dari mana angkanya itu?
Pertama kita akan perluas lahan sendiri.
Jadi lahan kita, lahan HGU kami yang untuk didedikasikan kepada industri gula tebu itu sekarang ini 55.
Kita akan perluas dalam 4 tahun.
Jadi dua kali lipat.
dua kali lipat
Itu diambil dari mana?
Kita konversi tanaman sawit di Sumatera bagian selatan, di Lampung.
Itu tanaman sawitnya akan kita konversi ke tebu.
Karetnya kita ketemu.
Di Jawa itu semua karet.
Sebagian kakao dan kakao itu coklat ya.
Sebagian dari apa namanya kopi kita konversi ke tebu.
Yang kedua, kita kerjasama dengan Perhutani.
Perhutani kan banyak hutan, perhutanan sosial.
Juga kita yang ketiga adalah kita membangkitkan minat petani menanam tebu.
Dan kita sudah survei, kita sudah melakukan kajian.
Persoalannya bukan di petani, di PTPN.
Nah, maka kami pada tanggal 17 Agustus 2021 kemarin sudah membentuk namanya Sugar Company.
Yang namanya PT Sinergi Gula Nusantara.
Itulah menjadi backbone untuk mendeliver apa yang menjadi tujuan PTPN.
Dan juga ini sudah Menteri BUMN sampai Bapak Presiden concern betul ini.
Kita didukung untuk menjadikan Indonesia swasembada gula konsumsi.
Jadi investasinya harus besar sekali.
Karena di sini kan nanti dalam produksinya, mesinnya dan lain sebagainya.
Itu semua nanti akan dikelola oleh PT PLN.
Jadi gini, Mbak Desi.
Karena ini perlu investasi.
Ini bukan masalah investasi aja.
kita perlu investasi sampai dua puluh tiga triliun sampai tahun dua ribu dua puluh empat
Tapi kita juga memerlukan kolaborasi dengan investor investor internasional.
Yang memiliki kapasitas di bidang pengetahuan, pengalaman di on farm, off farm, di industri gula.
Dia yang memiliki dana untuk tadi.
Untuk membiayai investasi.
Perlu kami akan membangun pabrik baru.
Memperbaiki pabrik yang lama.
Membiayai apa namanya tebunya sendiri maupun petani.
Juga harus ada transfer teknologi.
Karena di luar negeri.
Dengan siapa siapa saja nih kolaborasinya?
Mudah-mudahan awal tahun depan sudah mulai ada ya peminatnya.
Kita sebagai contoh gini, Mbak Desi.
Di luar negeri itu produktivitas tebu itu antara 80 sampai
kita sekarang antara enam puluh sampai seratus

Jadi cukup rendah. Yang kedua.
Yang apa lagi? Rendemen.
Rendemen itu kandungan gula di dalam tebu.
Kalau di luar negeri itu di atas 10.
sepuluh sebelas dua belas kita itu masih tujuh enam
7, 6. Kenapa ini? Apakah karena bibitnya?
Atau cara pupuknya.
Karena persoalan di PTPN.
Jadi saya mulainya melihat ke dalam.
Kita koreksi ke dalam.
Artinya kemampuan PTPN di sisi modal, di sisi pendanaan, di sisi teknologi.
Dari mulai apa namanya varietasnya.
Kita ini sekarang mestinya varietas itu tiap 3-4 tahun diganti, ini kita enggak.
Ini terlalu lama dibiarkan.
Dibiarkan. Menurut saya yang salah PTPN.
Kita akan introspeksi, insya Allah bisa. Kita udah hitung semua.
Tapi ini saya tertarik ya, kenapa fokusnya ini khususnya terhadap gula ya?
Memang kan gula selama ini kita kan impor.
Tapi kan kita punya, kalau dulu kan kita ada yang namanya kelapa.
Sekarang kan juga kan.
Kelapa kan lagi naik daun lah.
Demand terhadap kelapa dan masih banyak lagi yang komoditas yang lain.
Ini apa kira kira yang diharapkan dari gula ini?
Lebih untuk ekspornya atau untuk lebih konsumsi domestiknya?
Atau secara hitung hitungannya?
Jadi ketika sebagai korporasi kita melakukan pilihan-pilihan komoditi.
Tentu yang pertama yang memberikan return paling besar.
Yang kedua, yang paling dalam apa namanya?
Tata kelola maupun terkait dengan teknologinya bisa kita kuasai.
Yang ketiga tentu tadi seperti cerita saya tadi.
Jadi BUMN itu harus bisa menghadirkan negara di pasar.
Jadi tiga elemen itu yang menjadi dasar kami.
Maka sampailah kami kepada putusan untuk sawit dan tebu.
Kenapa kok tidak kopi, teh, dan kakao?
Iya, kenapa tidaknya masih ada satu segmen lagi.
Ini menurut saya sangat sangat menarik.
Karena kita kan kaya ya dengan komoditas perkebunan.
Jadi ya memang untuk ada.
Rasional dari hitung hitungannya.
Dua ini yang kira-kira yang paling menjanjikan.
Tapi yang lain kan juga jangan sampai kita hilangkan sama sekali.
Jadi tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan segera.
Ya, Anda masih menyaksikan Insight with Desi Anwar.
Topik kita kali ini sangat-sangat menarik mengenai kinerja dan juga keberhasilan ya.
Perkebunan di Nusantara ini pada saat COVID.
Dan ternyata akibat transformasi yang dilakukan bisa mencapai ya prestasi yang lumayan membanggakan.
Ada Muhammad Abdul Ghani dari Direktur Utama Holding Perkebunan Nusantara PT.

Ini tadi kita ke depan sawit.

Kita justru adalah salah satu yang terbesar ya, nomor dua ya.
Kuba nomor satu, kita nomor dua ya.
Tapi akan sekarang dikembalikan, semoga bisa jaya kembali.
Tapi saya lihat ini kalau di Indonesia ini.

Banyak sekali yang kita miliki. Kita kan negara agraris, kita negara yang kaya dengan sumber alamnya.
Biodiversity-nya, varietas kan kita punya karet, punya cengkeh, belum lagi kopi, kelapa. Iya. Ya, kita nggak.
Bisa bicara tembakau lah karena nggak sehat. Ada misalnya buah-buahan juga seperti jambu mete dan.
Macam-macam lah. Kenapa itu? Apa jangan sampai kita ketinggalan justru. Iya. Jadi begini, tadi mungkin saya
Jelaskan. Jadi kita fokus ke dua komoditi ya, di mana kita akan ke sawit dengan tebu, di mana targetnya sawit.
Itu mungkin sampai 700 ribu hektar, tebunya 250 ribu hektar termasuk petani punya. Di mana tahun
Depan, Mbak Desi, kita akan rencana mau IPO kelapa sawitnya. Kenapa IPO? Tentu kita ingin
Mengembangkan bukan hanya di hulu saja.
Jago, kita itu mengembangkan ke hilirnya. Ini IPO di dalam negeri atau nanti di luar negeri? Ini lagi hitung-hitungan.
Karena kapitalisnya cukup besar, jadi beberapa kemarin Pak Wamen juga mengingatkan.
Kalau perlu ke luar negeri karena kalau di dalam negeri mungkin tidak terserap.
Pasar dan nanti akan terdampak masalah harganya. Jadi tahun depan ya IPO ya? Rencana akhir tahun depan. Jadi
Kenapa tadi ya kita tidak mengambil segmen-segmen tadi? Jadi kita bicaranya tadi prospek komoditi.
Karet itu sebenarnya kalau dari kepentingan.
Nasional itu nggak ada. Nggak, bukan nggak ada ya. Lebih besar ke sawit. Kenapa? Karet itu kan untuk industri.
Ban dan sebagainya. Itu bisa jadi minyak tanah, dari minyak bumi, sorry, dari fossil oil.
Bisa dibantu gitu. Kemudian dari sisi prospek komoditinya itu Malaysia itu 50 tahun yang lalu.
Konversi kepada Sawit. sawit.
Karena dari kepentingan nasional pun.
Lebih tinggi sawit daripada karet.
Karena sawit bisa untuk industri hilir.
Bahan bakar dan sebagainya. Yang kedua.
Itu tentang kopi.
Kopi ini kan luar biasa di mana.
Kalau dulu kopi kan kopi itu.
Yang paling luas di Jawa Timur.
Itu ada 12.000 hektar.
Nama kopi kan disebut Java.
Itu dulu itu.
Ada persoalan di sisi produktivitas.
Kami sudah mulai tahun depan kita akan.
Lakukan rehabilitasi. Jadi kopi.
Direhabilitasi sehingga produktivitasnya.
Kalau marketnya wah luar biasa.
Harganya luar biasa, tapi kami ada isu.
Di productivity. Maka.
Mulai tahun depan kita akan lakukan rehabilitasi.
Pergantian kolon koloni yang.
Kita udah diminta oleh Pak Menteri nih.
Untuk kopi ini jangan hidup sendiri.
Mengkolaborasi kopinya kami dengan kopi rakyat.
Dari sisi mutu rakyat meningkat.
Kita bisa membantu memasarkan ke.
Ke luar negeri, jadi terangkatlah.
Kesejahteraan petani rakyat.
Kopi rakyat. Dan kopi-kopi yang ini.
Yang butik itu karena kopi luwak dan lain sebagainya.
Jadi kita udah diminta oleh Pak Menteri BUMN.
Untuk itu, jadi kita akan jalankan itu.
Yang kemudian yang kedua, Mbak Desi.
Lateh itu ada isu.
Komoditi yang terdampak.
Terdistorsi oleh perubahan zaman.
Jadi tren di dunia.
Saya masih minum teh loh, Pak.
Iya, tapi tren pertumbuhan konsumsi. Itu.
Dengan pertumbuhan produksi itu lebih tinggi per.
Pertumbuhan produksi.
Jadi harga teh itu stagnan antara.
1 sampai 1,5 dolar.
Itu dari zaman 20-30 tahun yang lalu.
Maka kami punya teh itu 30 ribu hektar.
Mungkin kami akan sisakan 20 ribu hektar.
Yang 10.000 hektar.
Kami akan robah bisnisnya.
Mungkin teh kita kolaborasi dengan destinasi wisata.
Teh dengan macam-macam lah.
Jadi harus ada nilai tambahnya.
Ada nilai tambah.
Supaya secara komoditi sustain.
Tapi juga tidak membebani secara cash flow dan kerugian.
Cuma ada isu di produksi.
Jadi di Indonesia.
Itu ada namanya penyakit kokomut.
Penyakit busuk busuk buah itu.
Sampai sekarang belum ada itu.
Maksudnya belum.
Ada teknologi untuk menyelesaikannya.
Belum ada menghindari apa?
Nggak bisa dikembangkan varietas yang tahan.
Sehingga seluruh Indonesia itu.
Kakao itu terdampak di sisi produksinya.
PTPN dulu punya sampai mungkin 30 ribu hektare.
Tapi karena itu udah cerita 10 tahun yang lalu.
Sekarang kami tinggal tersisa 200 hektar.
Kami jaga itu sebagai heritage saja.
Tapi sayang sekali karena.
Kenapa di luar negeri bisa misalnya?
Di Ghana dan di tempat-tempat lain itu mereka berhasil untuk mengembangkan.
Kenapa kita nggak?
Mereka juga sama.
Penyakit kokomo sudah sampai ke mereka.
Cuma satu lagi barangkali, Mbak Desi.
Produk dari kelapa sawit.
Itu juga bisa menjadi substitut untuk kakao.
Itu udah sama persis, malah nggak pahit. Tapi.
Coklat yang kita makan di pasaran itu.
Itu dari kelapa sawit.
Jadi ada isu tertentu.
Kalau kelapa tadi kita nggak punya.
Itu lebih ke inilah, lebih ke produksinya ya.
Kalau misalnya ini dulu.
Cengkeh ya, ternyata kan kita banyak masalah ya pada sejarah cengkeh ini.
Ini sesuatu yang sudah sama sekali kita tinggalkan ya.
Kebetulan kami nggak masuk ke sektor yang punya rakyat.
Jadi dulu itu perkebunan.
Mengambil sektor-sektor yang jangan sampai berbenturan.
Berkompetisi dengan rakyat.
Kalau cerita kopi kan itu.
Cerita peninggalan zaman apa namanya.
Belum lagi pala, lada, spices kayak begini.
Ini bukan di bawah PTPN.
Tidak, kami punya 5 komoditi.
Sawit, tebu, karet, teh, kopi.
Ya, ke depan.
Ini kan pertama isu tadi sustainability.
Bukan saja sustainability dan
bukan oleh perusahaan ataupun industri
Tapi sustainability dan pengurangan emisi.
Ini kan penting kita.
Pemerintah seluruh dunia kita punya target mencapai zero emission.
Tahun 2050 atau 2060.
Dan mengurangi emisi.
Itu pertama yang mau tidak mau kan harus dijalankan.
Merupakan bagian dari doing business-nya lah.
Dan kedua itu adalah penggunaan Internet of Things.
Nah, ini bagaimana semua ini di bawah holding ini dikelola dengan baik?
Jadi isu tentang sustainability.
Kaitan dengan komplain dengan lingkungan.
Itu justru PT PEN itu menjadi satu dari dua BUMN.
Pertamina, Perhutani dengan PTPN itu sudah diminta oleh Pak Menteri BUMN, Pak Wamen.
Sebagai bagian dari itu tadi.
Kewajiban di BUMN yang katakanlah ada PLN, ada Pertamina, ada tambang.
Itu kewajiban mereka kita penuhi.
Karena kita itu bukan sumber emisi.
Tapi kita meng-capture emisi.
Jadi nanti carbon trade-nya diserahkan sama kami.
Karena kami bisa menghasilkan satu apa, mengurangi emisi global.
Yang kedua, tentu teknologi itu menjadi penting ya.
Jadi orang kalau cerita perkebunan, ah perkebunan apa bisa menggunakan digitalisasi?
Kami sudah melakukannya, Mbak Desi.
Jadi udah 4 tahun yang lalu kami sudah menggunakan apa namanya yang namanya.
Pengelolaan digitalisasi terkait apa namanya administrasinya.
Bahkan kita memiliki dashboard-dashboard SDM, dashboard keuangan, dashboard on farm, off farm.
Jadi semua baik menyangkut digitalisasi maupun Internet of Things kami sudah lakukan.
Sebagai contoh begini.
Sekarang itu informasi tentang dari mulai sawit dipanen itu udah mulai pakai smartphone dikirim ke pabrik.
Nanti sampai pabrik penimbangannya sudah semua digitalisasi.
Dan itu sudah di dashboardnya direktorat produksi di masing-masing anak perusahaan sudah ada.
Termasuk losses-losses, kehilangan-kehilangan di tahapan-tahapan proses produksi.
Termasuk seperti memetakan petani tebu.
Kita udah tahu luas tebu petani berapa, kapan ditanam, pemiliknya siapa, dan kapan ditanam itu menentukan kapan dipanen.
Karena tebu itu ada panen awal, panen tengah, panen akhir.
Dan ini sangat membantu ya.
Termasuk sekarang aja absensi itu udah pakai digitalisasi.
Jadi kita punya agri.
Itu Agris itu platform untuk terkait dengan culture dan SDM.
Karena ke depan mau tidak mau memang harus ke situ arahnya.
Tapi terakhir ini ya.
Kondisi lahan dari khususnya 850 ribu hektare yang kita miliki ini bagaimana?
Singkat saja, Pak Irgani.
Karena kuncinya kan itu.
Lahan kita, apalagi saya khawatir kalau terus menerus monokultur nanti justru nutrisinya hilang.
Kondisinya semakin menurun.
Nah, ini sudah diantisipasi semua.
Dari sisi lingkungan tadi ya.
Karena kalau terjadi pengurusan atau pengurangan kesuburan yang terdampak kita juga.
Jadi kita di dalam tata kelola pemupukan, kita menggunakan pupuk-pupuk hayati juga kita pakai.
Jadi kita lagi mungkin tahun depan akan kita bangun.
Itu tandan kosong kita itu nanti diolah dulu menjadi gas.
Gasnya kita padatkan menjadi CNG.
Gasnya dipakai untuk masak bisa, untuk mobil bisa, bahkan untuk pabrik juga bisa.
Lalu limbahnya itu kita pakai untuk pupuk.
Jadi kita sudah mengarah ke sana.
Jadi semua proses produksi, proses bisnisnya sudah komplit dengan masalah lingkungan.
Jadi tadi tata kelola kami kan sudah RSPO, ISSC, semua.
sudah ada sertifikasi yang sesuai dengan good practices
Jadi kita memang kebetulan gini, Mbak Desi, saya tidak bisa membandingkan orang lain.
Karena sejarahnya perkebunan negara itu lebih duluan hadir.
Jadi kalau cerita misalkan isu tentang apa namanya tanah gambut, kami nggak punya tanah gambut.
Boleh dikatakan nggak punya.
Karena ketika tahun 80-an memperluas lahan di Kalimantan, Sulawesi, kita masih bisa milih tanah-tanah yang.
Karena mulai dari duluan ya.
Jauh sebelum ya Indonesia lahir juga sudah Nusantara ini memang diperuntukkan khusus untuk itu.
Maka kami mungkin terakhir ini pertanyaan kami. Kami bulan ini sudah mencanangkan tagline PTPN juara.
Jadi kami akan lakukan perbaikan-perbaikan dari mulai operasional, finansial, sehingga PTPN kembali ke marwahnya menjadi juara di sektor perkebunan.
Iya, kita harapkan semua berhasil.
Jadi nanti IPO tanggal tahun bulan
Paling lambat Desember 2000.
Untuk kelapa sawit.
Amin, amin. Terima kasih.
Perjalanannya Pak Gani.
Kita perlu cek di lapangan ini.
Sekali lagi terima kasih Pak Gani dan sangat menginspirasi perbincangan kita kali ini.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com dan juga di YouTube CNN Indonesia.
Kita masih dengan suasana COVID-19.
Apalagi dengan adanya Omikron.
Jadi jangan lupa jaga jarak.
Rajin cuci tangan.
Dan tentu saja hindari kerumunan.